Juta ini akan saya jadikan deposit untuk trading forex.
Tapi kita ingin merangkul semua supaya bisa aktif.
Si Panathinaikos ini sebenarnya.
Butuh dorongan dari pemain mudanya.
Jadi kelihatannya meskipun sebenarnya pada dasarnya pemerintah Korea Selatan bisa dibilang siap.